Memperlihatkan likuiditas dari perdagangan saham di Bursa Efek Indonesia.
Yang jauh lebih liquid dibandingkan tetangga terdekatnya.
Data historis juga memperlihatkan bahwa dalam 10 tahun terakhir.
Indeks harga saham gabungan bursa memberikan return yang terbesar.
Di antara 81 bursa yang menjadi anggota World Federation of Exchanges.
Dan memiliki kapitalisasi pasar di atas 100 miliar dolar.
Pemeringkatan ini merupakan yang tertinggi kelima di antara bursa utama dunia.
Dan tertinggi kedua di antara bursa-bursa di kawasan Asia Pasifik.
Dalam kesempatan ini kami juga melaporkan bahwa jumlah dana yang berhasil dihimpun.
Pada tahun 2016.
Mencapai nilai tertinggi sepanjang sejarah pasar modal Indonesia.
Jumlah dana tersebut mencapai 668 triliun yang berasal dari IPO.
Penerbitan right issue, konversi waran, dan penerbitan obligasi pemerintah BUMN maupun swasta.
Sebagian besar digunakan oleh emiten untuk pengembangan usaha dan penambahan modal.
Jumlah ini selalu meningkat tahun ke tahun dan kami berkeinginan tahun depan.
Angkanya terus meningkat sehingga peran pasar modal dalam pembangunan.
Semakin dirasakan oleh masyarakat.
Semua pencapaian ini adalah refleksi para investor terhadap potensi perekonomian Indonesia.
Dan kepercayaan terhadap gerak kerja pemerintah baik saat ini maupun di masa yang akan datang.
Serta dukungan penuh secara konsisten dari OJK.
Terutama dukungan dari Ketua Komisioner Pasar Modal.
Terima kasih Ibu Ida atas nama Komunitas Pasar Modal.
Serta koordinasi dengan pemerintah dan Bank Indonesia.
Komunitas pasar modal punya mimpi besar untuk menjadi yang
Terbesar di Asia Tenggara di tahun 2020.
Untuk bersama menciptakan Indonesia yang lebih baik melalui pasar modal yang sehat dan kuat.
Terima kasih atas kedatangan Bapak Darmin Nasution, Bapak Gubernur Bank Indonesia.
Bapak Ibu Menteri Kabinet Kerja, Bapak Ibu dari Parlemen.
Bapak anggota Dewan Komisioner Otoritas Jasa Keuangan, para anggota bursa dan emiten.
Teman-teman wartawan dan Bapak Ibu hadirin sekalian yang sangat kami hormati.
Kami laporkan juga bahwa acara ini disiarkan langsung oleh TV.
TVRI dan IDX Channel, TV bursa kedua di dunia.
Yang pengoperasiannya Bapak Presiden resmikan tahun lalu.
Penutupan tahun ini juga ditonton secara langsung oleh 265 kantor perwakilan dan galeri bursa.
Di 223 universitas di seluruh Indonesia.
Semoga Allah meridhoi semua rencana dan niat baik kita semua.
Hadirin yang terhormat,
Sambutan Ketua Dewan Komisioner Otoritas Jasa Keuangan.
Bapak Mulyaman D. Hadad.
Yang saya hormati dan kita hormati bersama.
Bapak Menteri Koordinator Perekonomian.
Pak Darmin Nasution, Gubernur Bank Indonesia.
Hadirin para undangan sekalian yang berbahagia.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat sore, salam sejahtera bagi kita semua.
Alhamdulillah, sore ini kita mendapat kehormatan dengan kehadiran Pak Darmin Nasution di tengah kita.
Pada acara penutupan perdagangan tahun 2016.
Tahun 2016 diwarnai dengan berbagai perkembangan ekonomi dan politik yang cukup menarik.
Baik di tingkat domestik maupun di tingkat global.
Dinamika tersebut tentunya mempengaruhi industri pasar modal kita.
Satu hal yang patut kita semua syukuri.
Respon berbagai macam kebijakan pemerintah telah meningkatkan kepercayaan investor.
Dan para pelaku pasar modal terhadap prospek perekonomian kita.
Dampak dari berbagai kebijakan tersebut.
Salah satunya tentu saja kita saksikan dengan terus meningkatnya indeks harga konsumen.
Indeks harga saham gabungan kita.
Dan kemudian seperti tadi disampaikan menjadi salah satu yang terbaik.
Pada kesempatan ini kami menyampaikan apresiasi atas capaian ini tentu saja kepada seluruh keluarga.
Para pegiat pasar modal Indonesia yang sudah mensukseskan berbagai macam inisiatif dan program.
Termasuk tentu saja program amnesti pajak.
Serta berbagai pembiayaan pembangunan jangka panjang yang saya kira sekarang sudah tidak diragukan lagi.
Triliun atau naik 68,94% dari tahun sebelumnya. Di tahun 2017.
Seluruh pelaku pasar modal Indonesia.
Bertekad kembali untuk memberikan.
Kontribusi terbaiknya khususnya.
Untuk mendukung pertumbuhan perekonomian.
Kita atas nama seluruh pelaku.
Pasar Modal Indonesia, kami mengucapkan.
Terima kasih sebesar-besarnya.
Kepada Pak Menko yang menyempatkan hadir.
Mohon berkenan Pak Menko.
Sesaat lagi melakukan peresmian.
Penutupan perdagangan tahun 2000.
Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Dan hadirin Bapak Ibu yang berbahagia.
Kini saatnya kita ikuti bersama.
Perdagangan Bursa Efek Indonesia.
Tahun 2016 oleh.
Menteri Koordinator Bidang Perekonomian.
Republik Indonesia dilanjutkan.
Dengan penabuhan floor tom drum.
Tepat pada pukul 16.
Sebagai tanda ditutupnya perdagangan.
Bursa Efek Indonesia tahun 2016.
Bersama dengan Ketua Dewan.
Gubernur Bank Indonesia.
Eksekutif Pengawas Pasar Modal.
Otoritas Jasa Keuangan.
Dan Direktur Utama.
Bursa Efek Indonesia.
Salam sejahtera untuk kita semua.
Beberapa saat lagi kita akan menutup masa perdagangan.
Bursa Efek Indonesia tahun 2016.
Sebelum penutupan perdagangan bursa efek tahun 2016 ini.
Atas nama pemerintah.
Saya memberikan penghargaan dan apresiasi.
Yang setinggi-tingginya. Maaf, baru ke sana, Pak.
Kami persilakan kepada Bapak Menteri Koordinator Bidang Perekonomian, Bapak Ibu lainnya untuk melakukan penabuhan floor tom drum. Mungkin kita hitung bersama-sama, Bapak Ibu. 3, 2,
Dan hadirin Bapak Ibu semuanya, dengan dibunyikannya drum berakhiran perdagangan Bursa Efek Indonesia untuk tahun 2016.

dan hadirin bapak ibu semuanya dengan bunyikan jam jam
Sebesar 15,32% dibandingkan penutupan tahun lalu sebesar 4.593,01. Hadirin, kita berikan tepuk tangan untuk pencapaian yang luar biasa. Ya, kami mohon maaf bahwa akhir tahun ini IHSG di
Pada level 5.296.711 Bapak Ibu ya.
Namun sebelumnya sepertinya rekan-rekan media ingin mengabadikan momen yang sangat istimewa.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam sejahtera untuk kita semua.
Ketua Dewan Komisioner.
Dewan komisioner yang lain.
Gubernur Bank Indonesia.
Khususnya Ketua Bursa.
Kepala Bursa Efek.
Kita sudah menyaksikan.
Transaksi perdagangan untuk tahun 2016 ini. Saya kira apa yang kita capai pada tahun ini dalam situasi ekonomi dunia yang penuh dengan kejutan dan menciptakan.
Kekhawatiran di berbagai belahan dunia. Apa yang kita capai dengan kenaikan
Kenaikan 15,32% itu patut kita banggakan. Tadi juga sudah disampaikan bahwa capaian itu merupakan nomor 2 di Asia Pasifik.
Bahkan nomor satu di antara major emerging countries. Mari kita beri aplaus yang sehangat-hangatnya. Sebenarnya bukan.
Hanya itu, saya melihat-lihat catatan, ada beberapa hal lain pencapaian yang cukup membanggakan.
Di pasar surat utang, untuk pertama kalinya surat utang korporasi di Indonesia kapitalisasinya sudah menembus 100 triliun rupiah.
Persisnya 113 triliun.
Bahkan surat utang negara sudah mencapai 470 triliun rupiah.
Itu menunjukkan bahwa pasar modal kita, bursa efek kita, bukan hanya sudah mendukung pembiayaan korporat.
Perusahaan.
Tetapi juga pemerintah negara.
Tentu saja itu adalah berita-berita bagusnya.
Kita juga harus berani membaca berita tidak bagusnya apa.
Kira-kira mungkin berita tidak bagusnya adalah jumlah IPO.
Catatan saya menunjukkan ada.
15 dan itu.
Terendah juga selama 7 tahun terakhir.
Kemudian keluar dari aspek kuantitas.
Kalau kita lihat kualitasnya.
Kita bicara GCG.
Kita masih tertinggal.
Itu adalah segi yang akan sangat menentukan integritas dari pasar modal kita.
Ibu dan Bapak yang saya hormati.
Sebenarnya kita punya banyak peluang lagi.
Di tengah-tengah ekonomi dunia dan kekhawatiran yang muncul di sana sini.
Orang terutama di pasar modal selalu jitter dengan fenomena Trump.
Sebetulnya tidak usah terlalu risau.
Mereka tidak akan mungkin mendorong ekonominya ke arah yang terlalu jauh.
Kurs tidak bisa dolar terlalu kuat.
Pasti dia susah juga ujungnya.
Kalau terlalu kuat.
Ibu dan Bapak yang terhormat,
Baru-baru ini dan sekarang masih berlangsung.
Kita menyaksikan program tax amnesty yang berjalan cukup baik.
Belum sempurna, tapi cukup baik.
Apa yang bisa kita harapkan dari situ?
Bukan hanya kuantitas.
tapi juga kekuatan
Ada dana masuk.
Ada pembayaran pajak.
Bagi saya yang tidak kurang pentingnya adalah.
Kita tahu banyak sekali perusahaan di Indonesia.
Yang merupakan perusahaan keluarga.
Dan menghindar untuk terbuka.
Terutama karena apa?
Dan itu hubungannya dengan pajak biasanya.
Nah, dengan tax amnesty.
Mestinya selesai persoalan ini.
Kecuali masih bohong juga, ya kan?
Nah, kalau sudah selesai.
Berarti terbuka kesempatan.
Bagi bursa efek.
Bagi pasar modal kita.
Yang masih belum terbuka tersebut.
Apalagi yang ditakuti, ya kan?
Apalagi yang mau ditutup-tutupi?
Dengan tax amnesty ini.
Itu akan banyak emiten baru.
Yang akan masuk ke pasar modal.
Tentu saja saya tahu bahwa.
Ada satu pencatatan lain sebenarnya.
Yang berpengaruh terhadap perilaku perusahaan.
Kita itu punya undang-undang.
Wajib lapor perusahaan.
Yang belum berjalan dengan baik.
Mudah-mudahan tahun depan ini.
Kita bisa bekerja sama dengan pasar modal.
Untuk membuat itu berjalan lebih efektif.
Karena undang-undang itu sebenarnya mengatakan.
Bagi setiap perusahaan.
Dengan aset tertentu.
Saya lupa angkanya berapa.
Kalau tidak salah 10 miliar atau apa.
Atau dia mengelola dana masyarakat.
Pun.
Melaporkan, menyampaikan laporan keuangannya.
Nah, jika itu ditambah tax amnesty digabung.
Bahwa emiten baru.
Muncul pada tahun 2017 ini.
Dan saya percaya.
Kelemahan yang terjadi.
Pada tahun ini.
Itu akan bisa diatasi.
Itu yang pertama.
Kita sedang memasuki.
Dan menjalani era teknologi komunikasi.
Oleh karena itu.
Dan mudah-mudahan sudah.
Itu harus mengandalkan.
Kita tidak bisa.
Kalau terus hanya berpusat.
Di Jakarta saja.
Bahkan menjemput bola.
Saudara-saudara kita di daerah.
Bukan hanya menjadi emiten.
Di pasar modal.
Dengan teknologi sekarang ini.
Tidak perlu terlalu mahal.
Membangun kantor di daerah.
Kita bisa menjangkau.
Di Nusantara kita.
Ini cerita kebetulan saja ini.
Berapa puluh tahun lalu ya.
Kira-kira tahun 60-an.
Itu berapa tahun tuh?
lima puluh sekian tahun yang lalu
Kota kecil sekali.
Kampung kecil sebenarnya.
Di Sumatera sana.
Itu kalau lihat di petang.
Lihat Google beberapa tahun lalu pun.
Tidak ada Google Map.
Sudah ada dia.
Saya kos di satu rumah.
Lebih jauh lagi dari itu.
Lebih dalam lagi.
Itu saya kos di satu rumah.
Yang ternyata mereka pemegang saham.
Di kota kecil itu.
Saya kalau ingat itu,
Pasar modal itu.
Ke kota-kota paling terpencil.
Jangankan di Jawa.
Di pedalaman Sumatera sana.
Mungkin belum sampai tangannya.
Tapi mereka membentuk sistem.
Yang memungkinkan orang.
Di kota kecil.
Pengumpulan dananya itu.
Saya tahu karena.
Cost di situ.
Terus terang memanfaatkan juga.
Buat saya itu suatu hal yang
Sangat luar biasa kalau saya pikir-pikir.
Hebatnya Belanda itu sangat maju.
Itu sebabnya kita juga.
Itu sebabnya kita menerbitkan obligasi negara.
Sejak tahun 50-an.
Bapak-bapak, Ibu, saudara-saudara sekalian.
Saya hanya sekedar mencoba.
Mari kita bangun.
Platform untuk menjangkau.
Dan saya tahu juga bahwa.
Saingan pasar modal yang paling besar.
Itu tahu apa?
Investasi di mana?
Investasi di tanah.
Rakyat masyarakat kita.
Sangat banyak melakukan spekulasi.
Jadi, tetapi menurut saya pasar modal bisa bersaing dengan itu.
Nah, itu yang ingin saya sampaikan. Mudah-mudahan pasar modal kita, mudah-mudahan bursa efek kita makin berjaya di tahun-tahun mendatang.
Dan saya sangat yakin itu bisa menjadi modal utama untuk mengembangkan mobilisasi dana untuk pembangunan kita di masa mendatang.
Selamat kepada pasar modal, kepada bursa efek, kepada Bapepam, kepada OJK, dan selamat kepada semuanya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kami ucapkan kepada Bapak Menteri Koordinator Bidang Perekonomian Bapak Darmin Nasution. Untuk selanjutnya kami persilakan untuk berkenan kembali ke tempat duduk untuk menyaksikan persembahan dari Slank. Namun sebelumnya Bapak Ibu hadirin yang terhormat, sekali lagi dengan bangga kami menginformasikan bahwa penutupan indeks akhir tahun
Sudah ditutup perdagangan terakhir di tahun 2016 di Bursa Efek Indonesia secara langsung. Merupakan penutupan indeks akhir tahun tertinggi.
Dan IHSG ditutup di level 5.296, kita meninggalkan level 5.300-an.
Tadi kita justru tampaknya ada profit taking yang dilakukan oleh para investor.
Bahkan tadi kita disebutkan kita berada pada posisi kedua performa terbaik bursa di Asia Pasifik.
Dan kita berada pada posisi yang kelima di dunia dan nomor satu di emerging markets.
Meskipun tadi kita terkikis penguatan yang sempat terjadi.
Tapi paling tidak secara year to date kita berhasil diperhitungkan.
Dan saya sedikit summary apa yang baru saja disampaikan oleh tadi.
Bagaimana kita lihat juga penutupan beberapa pejabat.

Baik itu Menko Perekonomian Darmin Nasution.
Kemudian kita lihat ada Gubernur Bank Indonesia Agus Martowardoyo.
Kemudian Direktur Utama Bursa Efek Indonesia Tito Sulistyo.
Kemudian juga didampingi oleh tadi ada Dewan Komisioner OJK.
Yang mendampingi para pejabat tersebut untuk menutup IHSG.
Dan kita lihat tadi beberapa laporan yang disampaikan bahwa dalam 10 tahun IHSG ternyata tercatat sebagai bursa yang memberikan return tertinggi di dunia.
Dan kapitalisasi pasar di atas 100 miliar dolar.
Dan tidak hanya itu.
Kita lihat juga dana yang berhasil dihimpun itu bernilai 668 triliun rupiah.
Baik itu dari IPO, kemudian juga right issue, kemudian juga obligasi BUMN dan juga swasta.
Dan tampaknya tahun depan diproyeksi akan meningkat kembali.
Dan saya juga tadi sampaikan juga beberapa yang disampaikan oleh Darmin Nasution, Menko Perekonomian.
Bahwa tahun penuh kejutan sepanjang tahun 2016 termasuk juga tahun-tahun yang penuh kekhawatiran.
Untuk beberapa sentimen-sentimen negatif misalnya yang terjadi sepanjang tahun 2016.
Kita ingat seperti Brexit misalnya dan lain sebagainya.
Dan yang sempat disinggung tadi oleh Darmin Nasution mengenai tax amnesty.
Jadi bahwa orang kaya di Indonesia, biasanya perusahaan ada perusahaan keluarga, biasanya disembunyikan.
Tampaknya itu sebagai sindiran yang disampaikan oleh Darmin.

Untuk mengikuti kembali program tax amnesty.
Kalau misalnya juga tidak atau belum mengikuti tax amnesty.
Darmin Nasution menginginkan akan ada koordinasi antara pasar modal juga dengan pemerintah dalam hal ini.
Untuk dalam tanda petik mungkin menagih dan kemudian mengajak mereka untuk bergabung bersama di program tax amnesty ataupun juga pengampunan pajak.
Selain itu juga dan.

Teknologi informasi terkini, dengan menggunakan platform yang lebih mudah untuk menjangkau para calon-calon investor tidak hanya di kota besar seperti Jakarta tapi juga wilayah-wilayah lain di Indonesia.
Saya ingat bahwa di Tiongkok para investornya ada investor retail, bahkan ibu-ibu rumah tangga.
Karena kemampuan mereka untuk mencapai para calon-calon investor tersebut.
Sosialisasi dan gabungan dari teknologi informasi melalui platform elektronik tersebut nampaknya bisa dipertimbangkan oleh Bursa Efek Indonesia.
Sehingga pada tahun depan kita tetap mencatatkan pencapaian yang lebih baik dari tahun.